Anjing laut yang ternyata ini akan hal yang terjadi bila puluhan anjing laut ternyata menduduki dermaga.
Jadi ada aneksasi yang dilakukan oleh anjing laut.
Seberapa besar dampaknya bagi aktivitas pelabuhan?
Kita saksikan bersama anjing-anjing laut kembali ke pelabuhan Astoria untuk memangsa ikan salmon yang bermigrasi.
Pelabuhan Astoria adalah salah satu dermaga terbesar yang ada di Sungai Columbia.
Ya, keberadaan anjing-anjing laut ini ternyata cukup mengganggu aktivitas pelabuhan. Sejumlah cara tampak dilakukan untuk mengusir mereka dari kawasan ini, dari.
Misalnya menggunakan paus orca palsu untuk menakut-nakuti anjing laut, serta juga penggunaan boneka balon udara hingga pemasangan pagar plastik di dermaga.
Tapi kelihatannya tidak ampuh ya.
Ini sebenarnya ingin menunjukkan hewan-hewan ini.
Jauh lebih pintar ya.
Koala dan anjing laut ini bahwa kami juga punya hak di tempat ini. Begitu kira-kira ya.
Ya, dan ternyata sejumlah upaya itu belum ada yang berhasil mengusir para anjing laut yang kekeh menduduki dermaga.